Menurunnya jumlah kasus COVID-19 di Indonesia menimbulkan optimisme.
Ketua Bidang Komunikasi Satgas COVID-19 Heri Trianto mengatakan,
Hal tersebut menandakan bahwa imunitas masyarakat Indonesia.
Sudah lebih baik karena vaksinasi.
Meski demikian, pemerintah Indonesia belum berencana.
Mencabut kebijakan PPKM dalam waktu dekat.
Apalagi status pandemi COVID-19 belum ditarik oleh
Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Heri Trianto mengimbau masyarakat tetap waspada.
Dan mematuhi protokol kesehatan. Nah, ini yang sebenarnya sebagai sinyal juga buat kita bahwa
apa ya pemburukan dalam penularan gitu ya
Mantan Direktur WHO Asia Tenggara Chandra Yoga Aditama mengatakan,
Pelonggaran kebijakan penanganan pandemi COVID-19 di Indonesia.
Tidak memerlukan izin dari WHO.
Ia melihat kondisi pandemi di Indonesia saat ini sudah terkendali.
Menurutnya, kebijakan protokol kesehatan dapat saja dilonggarkan.
Tetapi akan lebih baik jika kebijakan 3M tetap diterapkan.
Meski pandemi sudah usai.
Tetap kita harus jaga.
tentu tidak harus isolasi seperti isolasi covid sembilan belas
Ditaruh di Wisma Atlet dan sebagainya.
Tapi perilaku bahwa kalau ada penyakit menular.
Kita menjaga supaya tidak menular ke orang lain itu.
Itu tetap perlu dilakukan.
Soal mana yang mau dipilih, silakan saja dipilih.
Yang mana tidak terlalu ada perbedaan yang signifikan.
Signifikan barangkali antara yang satu dan lainnya.
Silakan dilakukan secara bertahap.
Tapi justru yang penting adalah jangan sampai gara-gara dilonggarkan.
Kemudian perilaku orang kembali ke seperti sebelum COVID.
Data harian kasus COVID-19 nasional menunjukkan
Kasus positif pada Selasa 4 Oktober berjumlah 103.
Sementara terdapat 1.500 pasien yang sembuh.
Dan 10 pasien COVID-19 yang meninggal dunia.
Putih Anggraini, Jakarta.